Baru aja Babe Papi.
Terus ada gosip mengenai.
Mana ada yang namanya.
Babe Papi.
Kemal jadi inget nih.
Ini mah serius kayaknya.
Waktu itu kan.
Waktu di pemakaman.
Kemal ngeliat ke atas.
Babe Papi kenapa?
Siapa yang takut?
Babe Papi itu orangnya.
Kagak pernah takut.
Yang namanya sama hantu-hantuan.
Apalagi arwah penasaran.
Enak aja lupa.
Kagak ada sejarahnya.
Keluarga kita itu takut sama arwah penasaran.
Kalau gitu kita harus samperin tuh.
Kita cari sendiri.
Kayak mama Oga.
No, si Bonbon aja.
Bon, ikut lu.
Tar dulu, ah sabar.
Ih, ngomong apa kenapa?
Kali rumahnya.
Aduh, beneran ini rumahnya.
Gak bener lu ah.
Nah, ada bendera.
Aku nih.
Adanya orang meninggal.
Ya.
ini ketok juga
Gak ada orang, kita pulang aja yuk.
Ini kan kagak.
Kunci. Ya udah masuk aja. Soto.
soto jadi anak lu
aduh keringetan lu
Duluan deh.
Kan temen lu.
Gue papi duluan.
Enggak, udah panggil papi aja. Kan lebih tua. Ih. Papi, papi.
Bilang assalamualaikum.
mbak be papi
Maksud lu kasih salam gitu?
Pinter juga jadi anak lu ya.
Ayo kita harus samperin rumahnya Titi sekarang.
emang anak si titi juga mati balik lagi the
Bang, aduh, Bang, tungguin Bang. Bang, aduh, Bang Jali, lihat-lihat dong, remnya blong ya udah nggak pernah diganti kampas remnya.
Enak aja rem gua blong.
Jantung gue yang mau blong, tau gak lo?
Di sono, di rumahnya Titik.
Ada arwah penasaran.
Iya bener, Bang. Yaudah.
Yaudah, kita semua ke sana aja.
Ayo semua pergi.
Gua pergi dulu.
Abang mau ke mana?
Gue mau jual tanah.
Temenin ya, Bang?
Bang Boncil, Bang.
Terus gimana?
Yaudah yuk, kita dobrak aja yuk.
Kecil, masa mau didobrak?
Rumah ini kan isinya hantu.
Kalau didobrak nanti hantunya ngejar, Cil.
Mendingan ayo ngintip aja dulu.
Yaudah yuk, yuk.
titik lapar nih bu

Titik lapar nih, Bu.
Tenang aja, ibu udah masak makanan.
Kesukaan kamu.
Tapi yang penting.
Nanti kamu mau ya tinggal sama ibu.
Iya deh, Bu, Titik mau.
Siti nggak suka kesepian kayak gini.
Ini.
Apaan sih? Ngapain rame-rame kayak begini?
Ini mah Ibu Asih.
Masih sepupuan sama mamanya.
Tik tik almarhum.
Ibu teh hantu gentayangan.
Gosip ibu tentang gentayangan.
Udah sadar banget.

masih ada masjid
masih ada masjid
Di kampung nih.
Kok bisa ada di masjid?
Oh, masalah keranda.
Keranda itu udah ibu suruh pulangin ke masjid.
Kalau yang ibu tadi ngomong tuh.
Lagi ngajakin titik.
Ibu udah beberapa lama tinggal di sini.
Ibu yang ngurus Titik.
Kasian Titi kesepian.
Soalnya tinggal di sini sendiri.
Makanya Titik ibu mau ajak pulang ke rumah ibu aja.
Lu beneran mau tinggalin kampung ini?
Lu tinggal di kampung kita aja.
ibu tinggal disini aja ya ibu
Ibu tinggal di sini.

Ayo pengen sama teman-teman, Bu.
Ya Bunda.
Ya.
Ibu akan tinggal di sini.
Makasih ya, Bu. Iya.
Berarti masalahnya udah kelar nih.
Yaudah, sekarang semuanya.
Sampai jumpa.